Bismillah. Sepertinya itu teriakan suara wanita, Pak Ustadz.
Dari arah sini.
Lurah sudah mengajari warga berbuat musyrik, Pak Ustadz.
Kita tunggu saatnya yang tepat, baru kita bertindak.
Saudara-saudara, untuk menghormati Kinaga.
Marilah sama-sama kita kitari sumur ini sebanyak 7 kali.
Jauhkanlah kami dari mara bahaya.
Berikanlah kami rezeki yang banyak.
Biar panen kami melimpah ruah.
Saya mau ambil air.
Pak Jarko, sumur ini kan sumur umum.
Jadi siapa saja berhak ngambil airnya.
Ini sumur keramat.
Siapa pun yang mengambil air dari sumur ini.
Harus izin aku.
Jarko, dari sejak dulu semua orang tahu.
Tanah di daerah ini adalah tanah milik umum.
Dan tidak ada satu tempat pun di dunia ini yang dianggap keramat.
Termasuk sumur.
Ini.
Sumur ini airnya bersih loh, bagus.
Jadi harus kita gunakan dengan sebaik-baiknya.
Kalian pasti akan kena murkanya Ki Naga.
Kalian berdua pasti mati. Ya.
Kematian itu hanya Allah yang menentukan.
Bukan sumur ini.
Sumur ini tidak punya kekuatan apa-apa, Pak.
Dan kita tidak boleh percaya kepada sumur ini.
Kita hanya boleh minta perlindungan.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Biar saja Pak Jarko.
Kalau nanti terjadi balak pada kedua orang ini.
Kita tidak usah bantu.
Kalian berdua pasti mati.
Sumur ini pasti beracun.
Ibu berangkat kerja dulu ya.
Kalau kalian lapar mau makan,
Ibu sudah gorengkan tempe.
Kenapa sih Dewi kok nggak boleh menerima uang dari Bapak?
Iya, Bu. Bapak kan sekarang uangnya banyak.
Ibu juga nggak tahu bapak kamu cari rezekinya dari mana.
Soalnya kita tidak boleh makan dari sesuatu yang belum jelas halalnya, Nak.
Ya. Memangnya Bapak sekarang kerjanya apa sih, Bu?
Itulah, ibu sendiri nggak tahu.
Ya udah, kalau kalian butuh uang, kalian minta sama ibu ya.
Sekarang kalian belajar lagi, Ibu mau kerja.
Hutang saya semuanya berapa? Saya mau bayar sekarang.
Sembarangan. Saya ke sini mau bayar utang.
Brengsek, dasar orang kere, belaga lagi kamu.
Kiri, kiri, kiri. Nih, ambil semua. Gak usah dikembaliin.
Sudi aku ngambil uang haram kamu.
Lepasin! Eh, Sardi, bilang sama istri kamu.
Ajari dia sopan santun, jangan menghina orang.
Tanya sama dia.
Kenapa si Tajo, Bu? Apa dia mabuk?
aku gak tau
Tahu.
Mau bicara. Mau bicara apa kamu?
Gaji kamu udah ambil, sekarang kamu mau berhenti.
Memangnya mau ke mana kamu?
Saya udah nggak tahan dengan kelakuan Pak Iwan, Bu.
Dia telah memperkosa saya, Bu.
Kamu jangan asal bicara ya.
Suami saya itu keturunan Ningrat.
Mana mungkin memperkosa kamu? Jangan bicara kamu.
Bu, saya bicara yang sebenarnya.
Dia telah memperkosa dan menganiaya saya.
Kalau kamu mau keluar, kamu keluar aja.
Jangan menghina dan memfitnah suami saya.
Sekarang cepat, cepat kamu keluar.
Cepat kamu keluar.
Cepat kamu pergi sana.
Ya Allah, berilah hamba kekuatan dan petunjuk.
Untuk dapat menangkap seseorang.
Yang telah membuat resah warga kami, ya Allah.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Jadi kita rondanya, Pak Ustadz.
Ya jadi Pak Kardi.
Kita harus berusaha menangkap seseorang.
Yang telah membuat resah warga kita, Pak.
Kita berangkat sekarang, Pak Ustadz.

Tolong saya, Pak.
Nggak apa-apa.
Saya mau dibunuh.
Korban lagi, Mas Darmin.
Terus gimana nih, Pak?
Ah, sekarang gini aja.
Mas Darmin, Mas Kardi, sama kalian bertiga. Ya.
Ikut Ustadz ngejar pelaku.
Nah, yang lainnya bawa anak ini ke pos.
Kotor kamu. Kamu.
Hentikan! Hentikan! Tejo, Tejo, gebukin aja, gebukin aja. Hentikan! Hentikan!
Hentikan! Sudah! Tejo, Pak Ustadz. Iya. Tapi kita jangan mengotori masjid ini dengan perbuatan angkara.
Kang.
Tapi dia juga mengotori kampung kita, Pak.
Berapa kali dia mengotori kampung ini? Potong aja tangannya. Aja, Pak. Pukul, pukul.
Saya mah gak.
Bersalah. Saya yang
Membunuh dan memperkosa.
Dan mempertanggungjawabkan perbuatanmu kepada yang berwajib.
Kalau berani hadapin aku.
Ada apa, Pak Lurah? Pak Darmin.
Jarko sudah memperkosa anak saya.
Ternyata selama ini kelakuannya bejat.
Itu dia orangnya.
Nah, sekarang mari kita buktikan.
Masukkan Pak Kardi.
Sudah mati, bapak-bapak, ibu-ibu. Ini.
Bukti bahwa sumur.
Pada saat-saat tertentu, gas ini naik ke atas.
Dan itu sangat berbahaya sekali.
Jadi beberapa warga kita yang meninggal di sumur ini.
Bukan karena mereka terkena bala.
Tapi karena mereka menghirup gas beracun.
Maka dari itu, kita jangan percaya.
Kalau sumur ini dapat mendatangkan keberkahan.
Itu adalah musyrik.
Marilah kita kembali beribadah dengan benar.
Dan menghindari kemusyrikan.